Sebaiknya kamu bantu Zaira ya. Aku nggak setuju. Aku nggak.

Kasihan Bapak itu kepanasan. Ini kuda kesayangannya.
Rizky. Wah, aku mau Tante naik kuda itu. Maaf ya Mesya, tadi soalnya papa kamu pesan sama Tante, katanya kuda.
Yang paling aman sebaiknya dinaikin oleh Jahira. Ayo Jahira, ayo sayang, jangan takut. Ayo. Tapi Tante.
Gak apa-apa, aman kok. Ayo. Ayo. Ayo. Ayo, sayang. Mari, Bu. Kenapa mesti cemberut begitu sih? Gimana aku nggak
Cemberut, Ma. Mama lihat sendiri kan, perlakuan papa ke aku itu kayak gimana. Mama tahu kan, aku suka.
Sama Rizky itu sejak SMA, Ma. Masa sekarang Rizky mau dijodohin
Sama Zahira sih? Belum cukup apa? Papahnya aja yang diambil. Masa harus Rizky juga? Bete deh. Sabar rasanya. Sabar, sabar. Aku tuh nggak bisa, Ma, diperlakuin kayak gini. Mama punya cara.
Cara apaan? Kamu lihat, kuda-kuda itu kan makhluk hidup. Mereka pasti bisa merasakan sakit kalau mereka
Sakit. Mereka tidak bisa mengendalikan diri. Kamu ngerti kan? Nih. Ya ampun, Aini. Lupa banget deh, Mas Prabu tadi nelfon. Dia pengen bicara.
Sama kamu. Cuma ini signal telepon nggak ada. Kira-kira.
Aku pengen banget bicara langsung. Harus cepatnya. Tapi Kak,
Kenapa tiba-tiba kamu mengira saya menelpon kamu? Ada apa, sayang?
Kenapa aneh sekali?
Saya jadi cemas.
Jangan-jangan ada yang nggak beres di villa.
Lebih baik saya kembali dan mengecek.
Astagfirullahaladzim.
Kudanya lari kenceng banget, Kang.
kasian banget itu cikgu kang
Bagaimana kalau dia sampai jatuh dari kuda nanti?
Kayaknya sih dia bukan warga sini, Kang.
Ada cewek naik kuda melintas dari sini, Neng.
Kayaknya sih dia nggak bisa naik kuda, Neng.
Terus kudanya ngamuk-ngamuk.
Saya berdua teh bingung.
Itu di mana, Mas?
Di jalan deket Villa Kenangan, Neng.
Pada nggak ada?
Kok muka kamu panik begitu?
Bu, tadi saya ketemu orang dari kampung ini, Bu.
Katanya ada kuda ngamuk.
Dan katanya kuda itu bawa perempuan, Bu.
Bu, saya khawatir banget perempuan itu Zahira ataupun Mesya.
Ya udah, sekarang kamu cari ke sebelah sana.